Alexandra Asmasubrata di Shanghai.
Andra, apa evaluasi latihan Rio kemarin? Apakah tim cukup puas dengan hasilnya?
Ya Putri, dari hasil latihan kemarin yang terdapat dua sesi ya.
Tapi tim cukup puas karena Rio Haryanto memakai ban compound medium dan juga soft.
Tapi tadi pada hari Sabtu pukul 12 siang waktu Shanghai.
Sudah terjadi latihan sesi ketiga.
Di mana Rio Haryanto menempati posisi ke-14.
Dari 22 pembalap, hanya 14 pembalap yang keluar untuk sesi latihan ketiga.
Tadi pada sesi latihan ketiga.
Sirkuit Shanghai International diguyur hujan yang dengan intensitas yang cukup sedang.
Dan juga itu membuat para tim harus memakai compound atau jenis ban yang berbeda.
Yaitu ban intermediate dan juga ban untuk hujan.
Lalu apa sekarang persiapan?
Satu jam lagi kualifikasi akan dilakukan.
Persiapan yang secara spesifik apa?
Ya, kualifikasi akan berlangsung pukul 3 waktu Shanghai.
Yaitu 20 menit lagi.
Di mana sekarang cuaca tidak lagi hujan, hanya saja berawan.
Dan kemungkinan juga masih ada chances atau kemungkinan untuk hujan pada sesi kualifikasi.
Tapi walaupun begitu mungkin tim akan menggunakan ban medium atau juga soft.
Dan tadi pada sesi latihan ketiga yang berlangsung pada jam 12 siang tadi,
Posisi teratas ditempati oleh Sebastian Vettel dari tim Ferrari, sedangkan
Sedangkan rekan satu tim Manor.
Rekan satu tim Rio dari tim Manor.
Yaitu Pascal Wehrlein menempati posisi ke-8.
Andra, tadi terakhir di sesi latihan terakhir.
Rio berada di posisi 4.
Berarti sekarang kalau misalnya berhitung.
Kans Rio di GP Shanghai seperti apa?
Oke Putri, untuk Kansrio di GP Shanghai.
Mungkin untuk dikualifikasi.
Setidaknya tim Manor.
Walaupun Pascal Wehrlein menempati posisi
Ke-8 dan Rio menempati posisi ke-14.
Itu sudah merupakan satu hal yang baik.
Karena itu adalah posisi tim papan tengah, bukan lagi tim papan bawah.
Dan itu membuktikan kalau tim Manor pada Shanghai GP ini mempunyai power pada mesin untuk lintasan lurusnya.
Jadi mungkin tim Manor tidak akan terlalu kesulitan.
Kecuali memang jika kualifikasi ini akan turun hujan lagi.
Mungkin tim Manor memerlukan adaptasi lagi.
Untuk settingan mobil dan juga bannya.
Baik, terima kasih Alexandra Asma Subrata dari Shanghai, Tiongkok.